Nggak jadi ngobrolnya, Kum. Mas Suha stres.
Doi, doi, doi, doi, doi. Apa, Kum? Kaki kamu. Kamu sih nggak bilang kalau kamu lagi ngepel. Emang kamu nggak
Lihat saya lagi ngepel. Ah, udah cepetan duduk. Lihat, Kum. Makanya saya tahu Mas Suha stres. Main.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam.
Kotor lagi jadinya.
Udah besok-besok kalau mau nongkrong di rumah saya aja, biar nggak ribet sama lantai kamu. Sama aja.
Ceng, kan di rumah kamu juga ada lantai.
Nya. Kum, saya udah pikir matang-matang, Kum. Kita harus berubah.
Kita harus berubah, kita harus berubah. Setiap hari memang mikirnya begitu. Tapi habis itu nggak.
Berubah-berubah. Kita ini kepala rumah tangga, Ceng. Tapi kita
Berusaha menjadi bapak rumah tangga. Kum, kamu kenapa sih kalau ngomong baliknya ke situ lagi?
Ke situ lagi. Capek atuh, Kum. Nggak ada masalah mau jadi bapak rumah tangga atau kepala rumah tangga, nggak ada.
Masalah. Makanya masalah kita nggak selesai-selesai, Ceng. Karena cara berpikir kamu kayak begitu. Kita
Ini harusnya menjadi kepala rumah tangga. Istri kita jadi ibu rumah tangga. Astagfirullahaladzim, tuh lihat doi.
orang yang selalu ngebanggain kau suara tuh eh eh kum asalkan kamu jadi ibu rumah tangga
Eh, Kum, asal kamu taunya, di Ciraos ini orang yang paling zolim sama istri adalah Koswara.
Kamu bayangin aja, istrinya lagi hamil disuruh masak. Kum, tugas Koswara teh naon apa? Kerjanya?
Waira sama Ice. Yang ngurusin Denny siapa kamu pikir? Siapa yang ngurusin Denny? Engkom sama Ice, Kum.
Yang nyuciin bajunya Koswara, yang nyuciin siapa? Mak Narsi, Kum. Orang kayak begitu yang kamu kagumin.
Astagfirullahaladzim, istighfar kum istighfar. Betul nggak, Doi? Ya nggak tahu, Ceng. Kan saya nggak.
Pernah lihat engkom nyuci. Kita tiap hari kum nyuci, ngepel, nyetrika, ngejemur, ngurus anak, ngurus rumah tangga.
Gak capek, Kum? Itu kerjaan rumah, kamu tahu. Capek, Kum, gak ada habis-habisnya. Kalau istri kita hamil, dia cuti, yang jaga istri kita siapa? Kita, Kum.
Nah, sekarang yang sayang sama istri siapa? Kita atau Koswara? Ngawur. Koswara itu melarang engkau.
Berangkat ke Arab, Kum, bukan karena dia sayang sama engkom. Bukan, jangan salah kamu. Karena dia
Nggak mau kerja berat dan nggak mau capek kayak kita nih. Kayak kita nggak mau ngepel-ngepel, nggak mau.
Ngawur kamu, Ceng. Emang kamu bisa jawab kan? Karena kamu tahu saya yang benar. Sekarang saya tanya sama kamu, kamu tuh risih tidak kita tiap Makanya malu ngakuinnya, iya kan?
Ngantri di ATM nunggu transfer, sampai untuk beli garam saja tidak mampu kalau tidak dapat.
Kiriman dari istri kita. Kum, kalau kita yang kerja, kita semua yang kerja, yang ngantri depan ATM itu.
Istri kita. Cuma masalahnya, Kum, cuma satu. Kita bisa nggak mentransfer sebesar apa yang istri kita transfer?
Enggak, Kum, enggak.
Sekarang saya tanya sama kamu, Kum. Apa sih tujuannya berumah tangga?
Supaya bahagia, Kum. Supaya anak kita punya masa depan yang jelas, yang lebih baik. Dengan
Istri kita bekerja, masa depan kita sudah terjamin, udah lebih jelas. Makanya saya kayak
Begini, Kum, kayak begini. Karena saya ingin menjaga keutuhan rumah tangga saya, Kum. Untuk
Menjaga keutuhan rumah tangga, kita harus berfungsi sebagai bapak rumah tangga yang baik.
Ceng. Mas Suha marah-marah sama kita karena kita tidak berfungsi sebagai bapak rumah tangganya.
Baik, bukan karena kita tidak mau. Tapi ini masalah kodrat. Masalah fitrah.
Kalau nungguin kalian pelukan itu bisa sampai besok.
Nggak selesai-selesai.
Tau gak sih?
Cucu teh udah pindah ke Ciraos.
Biar cucu teh deket sama kantor.
Itu pilihan yang cerdas, cu.
Hidup itu gak main-main, Tut.
Dapat kerja di Cidahu.
Dia pindah ke Cidahu.
Sekarang kerja di Ciraos.
Dia pindah ke Ciraos.
Jadi ke kantornya nggak perlu jauh-jauh.
Itu menandakan kalau cucu itu punya komitmen dan punya sikap dalam bekerja.
Kamu contoh itu, bagus.

Sebenarnya cucu teh pindah juga biar jauh dari papa.
Papa teh ternyata cuma manfaatin cucu aja.
Cucu teh udah berburuk sangka sama Ceyoyo.
Udah, Cu, gak apa-apa.
Kalau Cece jadi kamu juga pasti Cece akan melakukan hal yang sama.
Ya gak suka lah kalau orang tuanya dijelek-jelekin begitu.
Kamu tahu dari mana?
Yang soal judi.
Soal judi, soal semuanya. Maeros teh udah cerita sama cucu.
Ya udah tuh, jangan dipikirin.
Sekarang mendingan kamu duluan ke kantor.
Yups, Encut tunggu yup.
Pokoknya mau ngambil tas sama laptop dulu.
Sekarang tinggal mikirin gimana ke depannya.
Jadi tadi pagi-pagi itu.
Saya teh hampir telat kan nganter Debbie.
Nah, pada jam-jam itu ya.
Biasanya Mas Suha tuh marah-marah sama si Aceh.